Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Bahwa Presiden Republik Indonesia.
Bapak Insinyur Joko Widodo.
Makasih banyak, Bapak Presiden.
Atas perkenanan hadir pada pagi hari ini.
Dinas DPMPTSP, Bapak Presiden.

Mereka tadi semua minta foto.
Bersama Bapak Presiden.
Yang kami hormati
Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Ini yang suka memompa.
Jantung kita di lapangan.
Ada Ibu Menteri Keuangan.
Yang sebentar lagi insya Allah.
Kalian akan setuju untuk naik?
Ada Pak Menseskab.
Yang selalu mendampingi kami.
Terhadap kinerja Kementerian Investasi.
Ada Pak Tito Mendagri.
Sebentar banyak aspirasi, Pak Tito.
Tergantung Perkap.
Dan kepala daerah ini.
Nggak takut Menteri Investasi.
Nggak juga takut Menko Marinvest.
Cuma takut Mendagri.
Salah-salah sedikit SK bisa dicabut soalnya.
Pak Menteri SDM.
Ini yang punya kewenangan untuk kasih-kasih iup.
Saya yang bagian teken-teken.
Dan kalau tidak salah.
Ada Menpan RB.
Pak Wakil Jaksa Agung.
Baik yang ikut langsung.
Bapak Wali Kota.
Dan ibu-ibu juga.
Jangan sampai saya diprotes.
Ada Ibu Gubernur.
Serta seluruh pejabat eselon 1.
Yang mewakili kementerian.
Dan undangan yang berbahagia.
Izinkan kami melaporkan.
Acara rapat koordinasi ini.
Dilakukan setiap tahun.
Antara pusat dan daerah.
Tema yang kita angkat hari ini.
Terkait dengan hilirisasi.
Dan kemitraan untuk investasi berkeadilan.
Kami angkat sejalan dengan
Apa yang menjadi visi besar.
Tentang transformasi ekonomi.
Yang diterjemahkan lewat hilirisasi.
Tidak hanya untuk menguntungkan.
Tapi juga adalah kolaborasi.
Dengan pengusaha daerah.
Dan UMKM yang ada di daerah.
Agar tumbuh bersama-sama.
Kami juga laporkan bahwa peserta
Yang hadir dengan.
Kurang lebih sekitar 1.125 orang.
Dan yang ikut Zoom.
Itu kurang lebih sekitar 600.
Jadi ini hampir 2.000 orang.
Kemudian kami laporkan juga.
Bahwa acara ini dilakukan mulai dari kemarin.
Jadi untuk mengejar target investasi.
Kami kumpulkan seluruh DPMPTSP.
Sejak kemarin kami rakor.
Kami debat, kami minta masukan.
Agar apa yang menjadi pikiran pusat.
Itu betul-betul mencerminkan.
Apa juga yang menjadi aspirasi dari daerah.
Karena kami yakin Bapak Presiden.
Kita di pusat ini.
Kadang-kadang merasa paling tahu sendiri.
Tapi sesungguhnya di daerah lah yang paling tahu.
Karena mereka di lapangan.
jadi kami berharap
Dalam rangka mengimplementasikan itu,
Mereka memberikan rekomendasi, Bapak Presiden.
Arah kebijakan pemerintah pusat.
Terkait dengan hilirisasi.
Itu sudah menjadi langkah yang tepat.
Jadi DPMPTSP seluruh Indonesia.
Mengharapkan agar kebijakan ini.
Sekalipun kita ditekan dari sana sini.
Tetap kita pertahankan.
Siapa pun yang melakukan intervensi.
Kita harus jalan terus.
Termasuk dengan WTO, Bapak Presiden.
Jadi mereka mengatakan bahwa.
Negara-negara kita jangan diatur-atur.
Dan karena itu
Mereka semua taat.
Apa yang Bapak Presiden perintahkan.
Untuk hilirisasi jalan terus.
Yang kedua, kami juga laporkan.
Terkait dengan target investasi.
Yang Bapak Presiden.
Targetkan kami di tahun 2020.
Alhamdulillah, di kuartal ketiga.
Dan sekarang totalnya 894 triliun.
Di depan Bapak Presiden.
Atas rekomendasi dari teman-teman.
Insya Allah tahun ini.
rp satu dua ratus triliun akan tercapai
ini sejalan dengan

Ini sejalan dengan arahan Ibu Menkeu.
Katanya pertumbuhan ekonomi.
Kalau dak ditambah lagi.
Pasti mereka kerja.
Pasti mereka kerja akan tambah semangat.
Ini DPMPTSP ini saya deg-degan, Pak.
Karena mereka bilang.
Pak Menteri, kalau boleh laporan.
Menyampaikan aspirasi kami.
Dan kalau boleh, Pak, mereka saran.
Kalau Bapak Presiden mengatakan bahwa
Pemimpin yang memikirkan rakyat itu kan cirinya dua.
Satu rambutnya putih.
Yang kedua mukanya kerucut.
Ada satu, Pak, saran mereka, Pak.
Kalau bisa juga kepalanya yang sudah mau botak, Pak.
Itu juga memikirkan rakyat.
DPMPTSP ini Pak kepalanya udah mau botak.
Saya tanya kenapa botak?
Apa karena Menteri Investasi sudah mau botak juga?
karena itu ciri memikirkan rakyat
jadi saya tanya kenapa botak
Rakyat, Pak. Kalau boleh tambah lagi satu, Pak.
Terakhir, Bapak Presiden, kami laporkan.
Di Jawa dan luar Jawa.
Seperti apa yang Bapak Presiden.
Arahkan kepada kami.
Sampai dengan 2020.
Di luar Pulau Jawa, Pak Presiden.
Sudah lebih mayoritas.
Investment sekarang yang masuk.
Itu sudah lebih banyak.
Bapak Presiden. Nah, Jawa Barat.
Perlahan-lahan udah mulai menurun.
Ini tidak ada urusannya sama politik, Bapak.
Presiden, ini kan semata-mata tentang
Kecenderungan orang melakukan investasi.
Untuk di luar.
Kami juga sampaikan.
Saya ingin kalau ada slide.
Negara-negara mana saja yang masuk ke negara kita?
yang dua ribu sembilan belas sampai dengan dua ribu dua puluh dua

2022, Bapak Presiden.
Yang pertama tetap masih ada Singapura.
Singapura ini nomor satu.
Bapak Presiden.
Yang kedua itu adalah China.
Singapura ini kami sudah melakukan.
Intelijen.
Jadi ternyata setelah dicek,
Investasi yang
Dari Singapura ini.
Tidak semuanya uang Singapura.
Sebagian uang orang Indonesia.
Yang ada di Singapura.
Singapura dijadikan sebagai hub.
Yang kedua adalah
China digeser oleh.
Dan Eropa yang selama ini cuma satu negara yang masuk 10 besar, sekarang sudah masuk dua negara.
Serta Amerika, Bapak Presiden, yang 4 tahun terakhir tidak pernah masuk nomor 4, sekarang udah menjadi nomor 4.
Ini semua terjadi karena arahan Bapak Presiden untuk tidak boleh memperlakukan satu negara tertentu untuk diberikan karpet merah.
Tapi semuanya kita berikan karpet merah selama mereka mengikuti aturan perundang-undangan di negara kita.
Dan ini adalah hasil dari buah Undang-Undang Cipta Kerja.
Mereka sangat memberikan respon apresiasi positif terhadap pengembangan ini.
Bapak Presiden, kami juga laporkan bahwa target investasi tahun depan kami sudah jabarkan di angka 1.400 triliun.
1.400 triliun ini kami sudah bagi-bagi wilayah.
Mereka, mohon maaf Bapak Presiden.
Menyampaikan bahwa akan bisa tercapai kalau syaratnya satu.
Stabilitas politik Indonesia harus baik.
Yang kedua adalah perang Ukraina dan Rusia segera berakhir.
Yang ketiga adalah ketegangan politik antara China dan Taiwan, mudah-mudahan tidak terjadi.
Jadi kami juga memberikan.
Diskusi kemarin Bapak Presiden dari bawah.
Jadi mereka mengatakan bahwa secercah harapan ekonomi Indonesia itu akan baik.
Kalau stabilitas global baik dan stabilitas dalam negeri baik.
Tapi kalau stabilitas kita kurang bagus, maka mohon maaf, target ini penting untuk kita diskusikan kembali.
Hanya itu Bapak Presiden yang kami laporkan terkait dengan kolaborasi.
Ini Pak Menko, mohon maaf karena sudah ada permennya.
Jadi nggak ada lagi pengusaha-pengusaha investor yang datang yang tidak melakukan kolaborasi dengan pengusaha daerah.
Dan yang menentukan pengusaha daerah itulah DPMPTSP di kabupaten kota, provinsi yang tahu bersama Pak Gubernur dan Pak Bupati.
Jangan lagi pengusahanya dari Jakarta terus.
Orang daerah harus kita berikan ruang yang baik.
Tapi pengusahanya yang harus profesional.
Jangan pengusaha proposal.

Jangan karena ini tim sukses bupati, wali kota, gubernur.
jangan karena ini tim sukses bupati wali kota pak bupati
Karena ini bukan proyek pemerintah.
Banyak juga yang sudah kita kasih, tapi kerjanya nggak jelas.
Tapi ada juga.
Bapak Presiden, kami laporkan.
Ini investor ini agak sedikit juga nakal-nakal.
Jadi katanya sudah kasih UMKM ini, pengusaha daerah ini,
Padahal cuma namanya aja dipinjam.
Sahamnya punya mereka juga.
Jadi kayak-kayak begini penting untuk kita luruskan.
Bahwa kita masih punya kekurangan, iya.
Tapi investor juga kita harus bina baik-baik.
Tujuannya satu, mereka datang kita harus layani baik.
Tapi juga mereka punya kewajiban untuk mengangkat perekonomian daerah.
Dan teman-teman daerah supaya hidup besar bersama-sama.
Untuk mewujudkan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Hanya itu yang perlu kami laporkan, Bapak Presiden.
Mohon kiranya tentang permohonan DAK tadi.
Agar mereka bisa pulang ke daerah dengan senyum.
Dan yang kedua,
Ah, ini terjadi bisik-bisik, saya tidak boleh dulu bicara.
Kelihatannya Ibu Menkeu sudah setuju itu, Pak. Gitu.
Doa dulu, zikir sebelum Bapak Presiden.
Kelihatannya cocok barang ini.
Hanya itu, Bapak Presiden, karena mereka ini akan pulang.
Dengan senyuman kalau ada oleh-oleh.
Dan mereka sampaikan kepada saya untuk menyampaikan ucapan terima kasih.
Kepada Bapak Presiden dan Ibu Menkeu.
Karena baru kali ini DP4SP dapat DAK.
Baru 2 tahun terakhir dapat DAK.
Yang kedua, Pak, mereka juga minta, Pak, Pak Mendagri.
Jangan sampai lewat Bapak Presiden, mohon maaf.
Garda terdepan untuk mengurus investor.
Tapi dinas mereka ini, Pak.
Dijadikan dinas nomor 3.
Di kabupaten kota dan provinsi.
Padahal Ibu sama Bapak Presiden.
Mengarahkan untuk investasi harus ditingkatkan.
Maka garda terdepan ini adalah DPMPTSP.
Tapi perlakuan mereka sebagai dinas nomor 3.
Dan beban kerja itu tidak seimbang.
Saya sudah menyampaikan aspirasi kalian langsung.
Di depan Bapak Presiden.
Jangan lagi marah-marah ya.
Kalau tidak, kita turunkan dak kalian.
Hanya itu yang perlu kami laporkan.
Selanjutnya kami mohon arahan.
Rapat Koordinasi Nasional Investasi tahun 2022. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semuanya.
Bapak Ibu yang saya hormati,
Kita harus memiliki perasaan yang sama.
Dan memiliki sense yang sama.
Dan sepakat bahwa
Situasi saat ini.
Betul-betul situasi yang tidak mudah.
Situasi yang sangat sulit.
Untuk semua negara.
Untuk semua negara.
Negara besar, negara maju.
Semaju apa pun sekarang ini semuanya.
Pada posisi yang sangat sangat.
Urusan pertumbuhan ekonomi yang anjlok.
Urusan.
Krisis pangan.
yang diikuti dengan sulitnya mencari pupuk
Yang diikuti dengan sulitnya mencari pupuk.
Semuanya menghantui semua negara.
Oleh sebab itu dalam menahkodai.
Situasi yang sangat sulit ini.
Policy, kebijakan, semuanya harus hati-hati.
Jangan sampai keliru, jangan sampai salah.
Begitu salah, resikonya gede sekali.
Betul-betul situasi yang tidak normal.
Baik kebijakan fiskal maupun kebijakan moneter.
Ini selalu terus saya sampaikan.
Karena memang keadaannya tidak.
Ada.
Keadaan yang normal.
kita harus kerja lebih keras lagi
Kerja lebih keras lagi.
Kita kerja normal-normal dalam keadaan yang tidak normal.
Dan tahun depan, tahun
Ini akan jauh lebih sulit lagi.
Untuk semua negara.
Awal tahun depan sudah masuk pada
Ini yang kita semuanya sekali lagi harus memiliki.
Perasaan yang sama.
Oleh sebab itu,
Yang namanya investasi.
Itu jadi rebutan semua negara.
Karena semua negara ingin ada capital inflow.
Ada arus modal masuk semuanya.
Karena kalau enggak ada tambahan arus modal masuk,
Perputaran uang akan tidak terjadi pertumbuhan.
Semua rebutan yang namanya investasi.
Sekali lagi yang namanya investor.
Itu jadi rebutan semua negara.
Oleh sebab itu jangan sampai kita ada yang mempersulit.
Saya enggak mau dengar lagi ada yang mempersulit.
Baik di pusat maupun di daerah.
Baik di pusat, di provinsi, di kabupaten maupun di kota.
Semuanya, jangan sampai ada yang mengganggu ini.
Salah memperlakukan investasi yang masuk ke negara kita.
Karena ketatnya persaingan dalam merebut investasi.
Kita tuh selalu melihat negara mana yang kira-kira rame investasinya.
Kenapa dia rame? Kita pelajari.
Kenapa lebih berbondong-bondong ke sana dan tidak berbondong-bondong ke sini?
Ada kebijakan tambahan, ada insentif tambahan, kita pelajari.
Tax holiday diberikan perlakuan-perlakuan yang lebih baik. Kita pelajari semuanya.
Tapi kalau nanti di dalam pelaksanaan masih ada yang ganggu-ganggu ya.
Sudah buyar semuanya yang namanya policy kebijakan yang kita telah desain.
Yang kedua, mengenai hilirisasi.
Ini sudah bolak-balik saya sampaikan, ini urusan nilai tambah yang ingin kita peroleh.
Yang ingin kita kejar dari hilirisasi, dari downstreaming itu.
Nggak bisa lagi kita mengekspor dalam bentuk bahan mentah, mengekspor dalam bentuk raw material. Tidak.
Begitu kita dapatkan investasi.
Ada yang bangun, bekerja sama dengan luar dengan dalam, atau pusat dengan daerah, Jakarta dengan daerah.
Nilai tambah itu akan kita peroleh.
Saya berikan contoh, ini bolak-balik sudah saya berikan contoh, akan saya ulang-ulang terus.
Lihat 7 tahun yang lalu, 5 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu.
Ekspor kita bahan mentah.
Nilainya setahun hanya 1,1 miliar usd.
Artinya berapa itu?
1,1. 19 sampai 20-an triliun rupiah setahun.
Karena yang kita ekspor raw material, yang kita ekspor bahan mentah.
Begitu kita memiliki smelter, memiliki industri, dan turunannya.
Ekspor kita sudah 20,8 miliar usd.
Sudah 300 triliun lebih dari 20 triliun.

Terus yang lain seperti apa?
Apa mau kita terus-teruskan?

Ekspor bahan mentah, enggak.
Sekali lagi, meskipun kita kalah di WTO.
WTO. Kalah kita urusan nikel ini kita di bawah.

Kalah, saya sampaikan ke menteri, banding.
Nanti babak yang kedua, hilirisasi lagi, bauksit.
Artinya bahan mentah boksit harus diolah.
Dalam negeri agar kita mendapatkan nilai tambah.
Setelah itu bahan-bahan yang lainnya.
Termasuk hal yang kecil-kecil.
Urusan kopi, urusan.
Jangan sampai diekspor dalam bentuk.
Bahan mentah, raw material.
Sudah beratus tahun kita mengekspor itu.
Investasi agar masuk ke sana.
Sehingga nilai tambahnya ada.
Melompat ke lebih dari 300 triliun.
Sehingga neraca perdagangan kita.
Sudah 29 bulan.
Yang sebelumnya selalu negatif.
Merasa berpuluh-puluh tahun kita.
Baru 29 bulan yang lalu.
Ini yang kita arah.
Kalau ada negara yang
Negara lain yang menggugat.
Itu haknya negara lain menggugat.
Karena memang terganggu.
Setelah saya cek, kenapa sih?
Uni Eropa ini menggugat.
Ya benar, karena industrinya.
Ternyata banyak di sana.
Kalau dikerjain di sini.
Artinya di sana akan ada pengangguran.
Di sana akan ada pabrik yang tutup.
Di sana akan ada industri yang tutup.
Kita ingin maju, negara.
Kita ingin menjadi negara maju.
Kita ingin membuka lapangan kerja.
Kalau kita digugat saja.
Kita takut mundur.
Ya enggak akan kita menjadi negara maju.
Terus saya sampaikan kepada menteri.
Terus, Pak, ini apakah?
Tidak boleh berhenti.
Tidak hanya berhenti di nikel.
Tapi terus yang lain.
Ini untuk OSS.
Baik di kabupaten, di kota.
Di provinsi, di pusat semuanya.
Platformnya tolong betul-betul.
Dilihat lagi, dibenahi betul.
Agar yang namanya kita sampaikan cepat.
Kalau kita ngomong 5 menit, 5 menit betul.
Kalau kita ngomong 1 jam, 1 jam betul.
Jangan sampai saya disuruh ngomong satu jam, satu jam.
Faktanya bisa 6 bulan.
Waduh, nggak dipercaya kita nanti.
Masih ada yang banyak yang perlu diperbaiki di platform ini.
Yang keempat yang berkaitan dengan target.
Tahun 2022 Rp1.200 triliun.
Tadi Pak Menteri Investasi menyampaikan.

Kita lihat nanti di akhir tahun.
Jangan tercapai, tercapai, nanti kalau enggak tercapai mohon maaf.
Karena ini akan mempengaruhi growth.
Akan mempengaruhi pertumbuhan ekonomi.
Begitu target 1.200 itu enggak tercapai.
Pertumbuhan ekonomi kita ikut.
Geret untuk turun.
Investasi menjadi kunci.
Dan di kuartal ketiga kemarin.
Pertumbuhan ekonomi kita naik menjadi 5,72.
Jangan sampai gara-gara investasi turun.
Kemudian ketarik pertumbuhan ekonomi kita.
Dan yang saya senang, informasi terakhir.
Di luar Jawa sekarang sudah lebih banyak investasinya.
Betul Pak Menteri ya, 53%.
Dulu 70-30, kemudian menjadi lebih kecil-kecil.
Sekarang sudah lebih besar di luar Jawa.
Saya kira ini sebuah informasi yang baik.
Artinya infrastruktur yang kita bangun di luar Jawa itu betul-betul memberikan efek.
Kepada investasi pada pertumbuhan ekonomi di luar Jawa.
Saya berikan contoh hilirisasi dan infrastruktur.
Ada yang dari Maluku Utara?
Hati-hati Maluku Utara.
Hati-hati saya peringatkan.
Karena pertumbuhan ekonomi di Maluku Utara itu 27%.
Tertinggi di dunia itu.
Enggak ada di dunia mana pun pertumbuhan ekonomi sampai 27%.
Dan yang bagus lagi, saya cek waktu ke pasar.
Di Ternate, saya cek pasar.
Kemudian saya cek ke BI, inflasinya hanya 3,3%.
Kenapa saya peringatkan?
Supaya yang benar ini terus dipertahankan, ditingkatkan lebih baik lagi.
Kalau saya puji-puji enggak bisa kesenangan nanti lupa.
Tahu-tahu melorot menjadi 5%.
Hati-hati, 27% itu enggak ada di seluruh dunia yang memiliki pertumbuhan ekonomi setinggi itu.
Di situ ada industri baru, di situ ada hilirisasi.
ini sebagai contoh
Ini sebagai contoh.
Dan survei yang saya terima di seluruh provinsi disurvei.
Juga di Maluku Utara.
7% kalau nggak bahagia ya kebangetan.
Tapi hati-hati, saya peringatkan hati-hati.
Mempertahankan itu lebih sulit.
Meningkatkan itu jauh lebih sulit.
Tapi kalau nanti ada derivatif turunan-turunan turunan yang lain.
Yang bisa masuk ke industri di Maluku Utara.
Ini akan lebih meningkat lagi nilai tambahnya.
Jadi sekali lagi hati-hati.
Saya peringatkan hati-hati.
Yang terakhir, ini mengenai APBD.
Karena mumpung ada gubernur, bupati, wali kota.
Kita ini mencari uang dari luar agar masuk.
Terjadi perputaran uang yang lebih meningkat.
Tetapi uang kita sendiri yang ditransfer dari Menteri Keuangan ke daerah-daerah.
Justru enggak dipakai.
Ada berapa uang kabupaten, kota, dan provinsi yang ada di bank?
Yang belum dipakai.
Biasanya, tahun lalu biasanya di bulan-bulan seperti ini paling 200.
Kita cek uang yang ada di bank masih 278 triliun.
Kita ini cari investasi agar dapat arus modal masuk.
Yang sudah ada di kantong nggak dipakai.
Ini kalau
Cepat direalisasikan, cepat dibelanjakan.
Ini mempengaruhi pertumbuhan ekonomi di daerah.
Tadi saya sudah perintahkan ke Pak Mendagri.
Tolong dicek satu persatu ini ada persoalan apa.
Tetapi malah uangnya didiemin di bank.
Saya minta segera dibelanjakan.
Memang realisasi biasanya di akhir tahun, di Desember.
Tapi ini enggak.
Kita bandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
Ini sudah melompat tinggi sekali.
Biaya uang itu gede banget.
Caranya kita nggak ngerti bahwa ini ada biayanya.
Tahun lalu di akhir Oktober itu masih di angka 226 triliun.
Dan realisasi belanja.
Saya sampaikan sekalian.
Nasional itu sudah masuk ke angka 76%.
Realisasi belanja daerah baru 62%.
Ini sudah Desember loh.
Besok itu sudah Desember, hati-hati.
Pontang-panting cari arus modal masuk.
Tetapi uang yang ada di kantong sendiri tidak diinvestasikan.
Ini hati-hati, ini keliru besar, keliru besar.
Saya rasa itu saja yang ingin saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pada pagi hari ini.
Secara resmi saya buka rapat koordinasi nasional investasi.
Tahun 2022.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.